Aku tidak akan diam.
Dari tempat busuk ini.
Aku tidak sudi berada di tempat kalian.
Enak saja kau ingin dibebaskan.
Lepaskan aku dari sini.
Dia adalah istri pertama ayahandaku.
Wanita ini adalah istri pertama.
Pantas saja kalau Siliwangi.
Sampai-sampai dia menolak.
Kau memang cantik.
Kenapa hatiku begitu cemburu?
Aku benar-benar ingin menyingkirkan.
Agar Siliwangi semakin menderita.
Dendamku terbayar.
Rebut. Iya.
Aku akan menangkapmu.
Jangan sampai ada penyusup lagi datang ke sini.
Siliwangi sudah ada di hadapanku.
Aku tidak dapat membunuhnya.
Tidak sebanding dengannya.
Aku harus memikirkan.
Cara yang lain.
Pasukan kalian disusupi oleh.
jangan sampai ada
Juga kalau itu.
Sampai terjadi.
Aku akan menghabisi.
Saat ini juga.
Ampun Gusti Prabu, kami tidak berhasil menarik pajak dari para warga karena dihalangi oleh pendekar caping yang sakti.
Dasar prajurit bodoh, masih berani minta ampun kepadaku.
Setelah gagal melaksanakan tugas.
Ampun Gusti, ampun Gusti Prabu.
Lebih baik kau mati saja.
Prajurit semacam itu memang tidak pantas berada di muka bumi.
Antarkan saja nyawanya kepada dewa kematian. Dia sangat layak berada di sana.
Ampun Gusti, ampun Gusti.
Saya.
Lawung Seta, pergilah ke dusun Gombong.
Periksa, ada apa di sana?
Sandika Gusti Prabu.
sang pengcia apa awak
mereka langsung pulang dari sini
Lepas.
jadi lihat saja
Bukan.
Lepaskan aku!
nya depan paru hmm
Kalian. Lepas.

Tua.
Kalian sangat berani sekali mengurung aku.
Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Diam kau! Jangan membuat keributan.
Aku tidak akan diam.
Setelah kalian membebaskan aku dari tempat busuk ini.
Aku tidak sudi berada di tempat kalian.
Enak saja kau ingin dibebaskan.
Lepaskan aku dari sini.
Lepaskan. Aku berjanji.
Aku akan memberikan tebusan untuk kalian.
Kalau kalian mau membebaskan aku dari sini.
Aku mohon, lepaskan Nyai.
Aku tidak butuh uang.
Yang aku butuhkan adalah nyawamu.
Bersumpah, aku bersumpah, aku akan membalas.
Padaku. Sampurasun. Rampes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Raden
Walangsungsang ditahan, Gusti. Benar sih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini merupakan musibah besar.
Bagi kita, Gusti Prabu. Dan aku hanya diberi waktu 2 hari. Apa pun yang terjadi, aku harus bisa.
Menyelamatkan putraku Walangsungsang. Apalagi sekarang di istana ada orang yang sangat mirip denganku. Jadi.
Benar. Prabu Siliwangi sekarang adalah Prabu Siliwangi palsu dan itu adalah buatan Dewi.
Benar sih. Untuk itu, aku mengumpulkan kalian di sini untuk membantuku. Sandika Gusti Prabu.
Dengan senang hati, Gusti. Tapi untuk melawan mereka sekarang dan di tempat itu tidak mudah, Gusti.
Apalagi sekarang kita kehilangan keluarga Pajajaran, Gusti. Namun aku tidak mempunyai pilihan.
Aku harus melakukan. Aku lebih baik mati berkalang tanah daripada menjadi pecundang. Mohon ampun.
Gusti Prabu. Hamba memiliki firasat. Bagaimana kalau Gusti Prabu mengambil kembali keris?
Ciung Wanara yang dahulu tersimpan di Juha Peteng. Mungkin keris itu akan menambah
Kekuatan bagi kita, Gusti Prabu. Baiklah, Syekh. Aku akan segera mengambil. Hamba berdoa, mudah-mudahan Gusti
Prabu berhasil mengambil. Sampurasun.